Memutus rantai penyebaran virus corona varian Omicron dengan memberi edukasi tentang bahayanya dan pemberlakuan karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri. Kita tetap ya melakukan proses karantina yang lebih ketat, walaupun saat ini sudah tidak ada lagi larangan sementara untuk negara-negara yang masuk ke Indonesia terkait Omikron. Kalau kemarin kan ada 14 negara, saat ini sesuai dengan SE Satgas yang baru, itu sudah tidak ada lagi negara yang dilarang. Tetapi kita tahu bahwa yang harus kita jaga adalah tetap menerapkan karantina 7 hari dan proses pemeriksaan PCR sebanyak 3 kali negatif. Nadia menambahkan, khususnya WNI, sebaiknya tidak melakukan perjalanan ke luar negeri karena risiko penularannya sangat besar. Jumlahnya yang pelaku perjalanan luar negeri itu kan sangat besar ya, artinya resiko untuk terjadinya penularan saat kita melakukan perjalanan luar negeri itu sangat, sangat, sangat besar. Jadi kita tetap menghimbau masyarakat tidak dulu melakukan perjalanan luar negeri, mengingat kondisi yang saat ini resiko penularannya yang cukup besar. Sementara itu, dosen biomedik pasca sarjana Universitas Yarsi Jakarta Ahmad Utomo menyebut, pemerintah harus meningkatkan edukasi tentang bahaya Omikron, serta memastikan warga lansia dan yang memiliki komorbid telah divaksin. Lalu apa fungsi pemerintah? Yaitu mengedukasi masyarakat pentingnya vaksinasi terutama pada lansia dan komorbid. Indonesia Raya itu yang mendapatkan 2 dosis baru 56%. Kita masih jauh dari harapan yang seharusnya, yaitu bahkan lebih dari 80%. Ya, karena apa? Karena kalau misalnya kita ingin menyelamatkan mereka yang rentan, ya tentu kita harus maksimalkan. Ahmad Utomo juga meminta pemerintah memperketat karantina dan aturan yang ada. Siapkan karantina 14 hari dan ini harus ditegakkan aturan secara konsisten. Tidak ada pilih kasih, gitu ya. Karena apa? Karena kita juga ingin memberikan contoh kepada masyarakat bahwa aturan ini berlaku untuk semuanya secara konsisten. Untuk meminimalkan penyebaran kasus Omikron, mulai 12 Januari, pemerintah melakukan vaksinasi dosis booster bagi warga lansia secara gratis.
Selain itu, kedisiplinan mematuhi protokol kesehatan menjadi amunisi melawan COVID-19.